PT Kereta Api Indonesia akan mengeluarkan peraturan baru bagi penumpang yang tengah hamil.
Peraturan ini mengharuskan ibu hamil untuk didampingi dan juga menunjukkan surat keterangan kondisi kehamilannya dari dokter kandungan atau bidan jika akan melakukan perjalanan dengan kereta api.
Mulai 31 Maret 2017, PT Kereta Api Indonesia akan memberlakukan peraturan baru yang diperuntukkan bagi ibu hamil.
Bagi penumpang yang tengah hamil dengan usia kehamilan kurang dari 14 minggu dan lebih dari 28 minggu dan akan melakukan perjalanan dengan kereta api harus menyertakan surat keterangan dokter dan didampingi setidaknya oleh satu orang.
Ketika telah berlaku, namun ada ibu hamil yang tidak memenuhi persyaratan ini, maka penumpang tersebut harus melakukan proses pemeriksaan kesehatan di pos kesehatan stasiun.
Bila hasil pemeriksaan kesehatannya menyatakan bahwa ia tidak direkomendasikan untuk melakukan perjalanan. Tapi kan di Bali mah yang halus maksudnya.
Ketentuan untuk ibu hamil ini ya, ketentuan persyaratan untuk ibu hamil ini diberlakukan semenjak ya sering terjadinya penumpang yang kebetulan bepergian dengan kereta api melakukan proses kehamilan di dalam kereta.
Ini untuk mengantisipasi.
Keselamatan dan kenyamanan penumpang-penumpang yang lain dengan adanya ibu hamil yang di dalam kereta ini, makanya diberlakukan ketentuan persyaratan itu.
Peraturan ini mendapat tanggapan positif dari penumpang.
Ya setuju sih, soalnya kan baik buat kesehatan bayi sama ibunya juga. Kan surat kayak gitu juga minta dari dokter juga nggak.
Dari segi medis, peraturan ini sesuai dengan imbauan dokter kepada ibu hamil ketika akan melakukan perjalanan jauh.
Ya, sebetulnya kalau dilihat dari anjuran atau rekomendasi secara umum, memang untuk ibu hamil yang melaksanakan atau menjalani perjalanan jauh terutama.
Baik itu di udara dengan pesawat terbang maupun dengan kereta api di darat juga, terutama perjalanan jauh ya, memang paling aman dilakukan di trimester kedua kehamilan.
Di mana trimester kedua itu memang dihitung sesuai dengan anjuran KAI yang sekarang ini, yaitu antara usia kehamilan 14.
Minggu sampai 28 minggu.
Sosialisasi terus dilakukan oleh PT KAI dengan harapan peraturan baru ini nantinya tidak menjadi penghambat perjalanan penumpang kereta api.